Oke, ini harus dituntun saya biar nggak nabrak nanti.
Yuk, Al, Andin.
Ya.
Ampun, Om.
Om buatin.
Apa sih maksud mimpi papa?
Makanya mama jadi kayak kepikiran.
Ini kan cuma mimpi.
Ya terkadang kan mimpi juga seperti itu.
Kalau kita lagi kepikiran apa.
Yang ada di pikiran kita apa.
Badan kita lagi capek.
Pasti munculnya itu yang ada di mimpi.
Ya, nggak usah terlalu dianggap serius.
Siapa sih orang yang.
Yang deket sama mama, kenal sama mama.
Aku rasa nggak ada, Ma.
Aku akan pastikan.
Orang-orang yang ada di rumah.
Menjaga mama dengan sangat baik.
menjaga mama dengan sangat baik
Pasti akan perintahkan mereka semuanya.
Ya.
Apalagi di sini kan ada pengawalannya Om Irfan juga.
Pasti tambah lebih ketat.
Insya Allah mama aman di sini.
Udah gak usah dipikirin lagi.
Oke. Aku.
Andin sama Rena pergi dulu ya.
Nanti biar pulangnya nggak kesorean atau kesiangan.
Ya, kasihan nanti Irfan nungguin kalian kok.
Jangan sampai sakit.
Kita jalan yuk.
Handphonenya balikin.
Aku janji.
awww oma juga sayang sekali sama reina

Sana, go.
Dulu, hidungnya mana hidung?
Sayang.
Ya, salam buat Irfan ya.
Ini kita tinggal nunggu gurunya doang ya?
Kalau Neneng aja yang ngajarin pada mau.
Mau nggak? Mau.
Hati-hati, kalau salah gerakan terkecengklak.
Nih, stretchingnya gini.
Neneng ternyata jago ya.
Jadi instruktur senamnya.

Neneng itu waktu kecil belajar senam di Rumania tahu.
Iya.
Emang Neneng keren.

Mbak Elsa, ada tamu yang mau ketemu sama Mbak Elsa.
Iya, jangan lama-lama.
Pagi-pagi ternyata lo.
Gue sengaja datang pagi-pagi.
Gimana sama yang gue tanyain semalam?
Udah ketemu sama Nino kan?
Terus katanya apa?
Sa.
Gue pengen tahu dulu ceritanya gimana.
Gue juga gak tahu, Rick.
Gue nelfon Nino tapi tiba-tiba dia marah.
Terus dia bilang gue jangan nelfon dia lagi.
Karena gue udah ngancurin hidupnya.
Terus dia bilang.
Dia gak mau ketemu sama gue.
Berarti kita susah nasib dong.
Iya, Sa.
Mungkin dia lagi banyak masalah.
Lagi pengen sendiri mungkin.
gak usah dipikirin ya

Nanti dia pasti mau bicara sama lo lagi.
Yang penting sekarang.
Dia bukan cuma nggak mau ketemu sama lo doang.
Tapi sama semua orang.
Dan bukan marah sama lo doang.

Terus lu ke sini cuma mau ngasih tau itu doang?
Udah jauh-jauh ke sini kan bisa nelfon.

Kan tugas gue dari Nino itu.

Makanya gue ke sini mau mastiin keadaan lo baik-baik aja.
Dan gue berusaha supaya lo happy, Sa.
Ya ampun, Sa.
Melihat raut wajah lo yang sedih kayak gini.
Aduh, kangennya Opa sama kamu.
Ovan punya sesuatu buat kamu, kejutan.
Mau tahu nggak apa?
Tolong siapin yang itu tadi ya.
Tapi mata kamu ditutup dulu sama shawl ini ya.
Ini harus tuntun saya biar nggak nabrak nanti.
Ya ampun, Om.
Om buat ini semua.
Wah, ruangan kantor Ovan kayak di sekolah aku.
Kamu suka nggak?
Suka banget, Ovan.
Tapi masa aku sekolah sendirian?
Oh, enggak dong.
itu siapa tuh
Ovan undang anak anaknya staff kantor Ovan.
Untuk datang ke sini, mereka seumuran kamu semua.
Untuk buat nemenin kamu bermain dan belajar.
Kan kamu belum bisa sekolah.
Jadi Ovan bikinin sekolah di kantornya Ovan.
Terima kasih banyak ya, Om ya.
Om udah niat banget bikin sekolahan di kantornya Om Irfan untuk Reina.
Ya, aku seneng kok.
Terima kasih banyak ya, Om.
Dengan apa yang sudah Om berikan kepada Reina.